Nah, pasokan air di sini relatif bisa dikatakan masih cukup untuk sejumlah orang.
Ya, tentu ini harus kita pahami bahwa.
Selain dalam tahapan DPTB,